Dan kini kita beralih ke informasi seputar haji.
Jelang pemberangkatan kloter pertama.
Asrama Haji Pondok Gede, Jakarta Timur mulai didatangi oleh jemaah calon haji.
Mereka akan menjalani masa karantina dan pengecekan kesehatan.
Hingga barang-barang bawaan termasuk makanan.
Jemaah calon haji ini berasal dari Jakarta Timur.
Sebelum memasuki masa karantina,
Mereka harus melewati pemeriksaan akhir.
Mulai dari dokumen, pengecekan kesehatan, hingga pengecekan barang bawaan.
Salah satu yang diperiksa adalah bekal makanan yang dibawa oleh jemaah calon haji.
Kita juga melakukan screening.
Jangan sampai misalnya jamaah haji membawa ke Arab Saudi itu.
Makanan-makanan yang tidak mendapatkan izin atau tidak ada izin dari Badan POM ya.
Karena apa? Karena kalau misalnya masuk sana ketemu.
Kemudian nggak ada keterangan yang menyampaikan bahwa itu layak dikonsumsi.
Itu juga nggak boleh.
Berikutnya adalah juga kita dari sisi jumlah.
Jumlah itu kewajaran.
Jadi kalau misalnya itu hanya dikonsumsi sendiri, silahkan.
Jemaah calon haji pun memaklumi peraturan ini.
Rata-rata mereka hanya membawa bekal secukupnya.
Paling secukupnya aja.
Ya itu tadi kalau kita nggak selera takutnya gitu ya.
Kita ambil yang memang kita bawa bekal dari rumah gitu.
Jemaah calon haji diimbau tidak membawa makanan.
Atau mengkonsumsi
Makanan yang pedas, mulai dari masa karantina hingga menjalani ibadah haji.
Hal ini untuk mencegah terjadinya gangguan pencernaan.
Irin Wardani, Jakarta.
Untuk mempermudah keberangkatan jemaah calon haji pada tahun 2018 ini,
Ada pelayanan khusus hasil kerjasama antara Kementerian Agama dengan pemerintah Arab Saudi.
Kerjasama tersebut adalah dengan menempatkan loket pemeriksaan keimigrasian negara Arab Saudi.
Di Bandara Internasional Soekarno-Hatta, Tangerang, Banten.
Meski begitu, pelayanan khusus ini belum diterapkan di seluruh embarkasi keberangkatan.
Hanya embarkasi tertentu yang ditunjuk Kementerian Agama.
Salah satunya adalah embarkasi Bandara Internasional Soekarno-Hatta.
Fasilitas ini memiliki 20 loket imigrasi khusus dari Arab Saudi.
Yang telah disiapkan PT Angkasa Pura II di Terminal 2 keberangkatan.
Pelayanan khusus ini untuk mempermudah keberangkatan jemaah calon haji.
Yang tak perlu lagi mengantre mengurus keimigrasian setibanya di Bandara King Abdul Aziz, Jeddah, Arab Saudi.
Nantinya kepengurusan awal dari imigrasi Indonesia dilakukan di Asrama Haji Pondok Gede.
Selanjutnya jemaah calon haji diantar menuju Bandara Soekarno-Hatta.
Untuk mengurus imigrasi negara Arab Saudi sebelum berangkat menggunakan pesawat.
Sebanyak 395 jemaah calon haji dari Jakarta kloter pertama malam tadi berkumpul di Asrama Haji Pondok Gede, Jakarta Timur.
Jemaah calon haji asal Jakarta.
Kloter pertama ini akan diberangkatkan dari Asrama Haji Pondok Gede pagi ini menuju Bandara Soekarno-Hatta.
Pelepasan keberangkatan 395 jemaah calon haji asal Jakarta langsung dipimpin oleh Dirjen Haji.
Dan Umroh Kementerian Agama Nizar Ali di Asrama Haji Pondok Gede, Jakarta Timur.
Dan dari asrama haji, jemaah akan diberangkatkan menuju Bandara Soekarno-Hatta.
Dan akan diterbangkan menuju Madinah dengan menggunakan pesawat Garuda Indonesia.
Menurut Dirjen Haji, untuk kloter pertama, jemaah calon haji yang akan diberangkatkan hari ini.
Sebanyak 4.486 jemaah dari 11 kloter melalui 5 embarkasi.
Hari pertama akan diberangkatkan 4.486 di 11 embarkasi.
Untuk reguler 204.000, kemudian khusus 17.000. Jadi total.
insya allah tidak ada kendaraan
Jadi clear kita pokoknya memprioritaskan pemberangkatan awal.
Harus didahulukan proses pemeriksaannya.
Dan sampai sekarang untuk 13 hari ke depan, karena durasinya 13 hari.
Gelombang pertama itu sudah clear dan besok akan sudah proses pencetakan visa.
Karena verifikasinya sudah semuanya.
Dan saya sangat optimis karena setiap hari itu bisa mencetak 8.000.
Sementara untuk total jemaah calon haji di tahun 2018 yang akan berangkat menuju Tanah Suci.
Yakni 204.000 untuk jemaah calon haji reguler dan 17.000 untuk jemaah calon haji khusus.
Ketua Komisi 8 DPR RI mengatakan seluruh persiapan sudah siap.
Termasuk lebih dari 1.500 orang tenaga non-formal kesehatan.
Malam ini kita melepas kloter pertama JKG embarkasi 01 embarkasi Halim Perdana Kusuma.
Mudah-mudahan kita mendoakan supaya perjalanan dan persiapan ini dapat berjalan dengan sebaik.
Baiknya atas nama DPR dan juga pemerintah memberi penghargaan yang luar biasa kepada seluruh kekuatan pendukung.
Tenaga kesehatan lebih dari 1.500 orang dan juga standby-nya Garuda dan juga Saudi Arabia Airlines juga sudah standby. Alhamdulillah. Hari ini 4.400.
hari ini empat empat ratus delapan puluh enam jemaah akan diberangkatkan ke tanah suci dan tiga ratus sembilan puluh lima jemaah ini diantaranya berasal dari jakarta
Yang sebelumnya telah berkumpul di Asrama Haji Pondok Gede.
Untuk mengetahui bagaimana kondisi terkini, sudah ada koresponden CNN Indonesia Mumtazah Chatradiningrat.
Di Asrama Haji Pondok Gede, Jakarta Timur.
Selamat pagi Taza, bagaimana sejauh ini persiapan jemaah calon haji jelang keberangkatan pagi ini?
Selamat pagi Lady dan juga Alfian, untuk informasinya bahwa tadi sekitar pukul 4 pagi 388 jemaah calon haji telah diberangkatkan.
Melalui Asrama Haji Pondok Gede.
Untuk embarkasi Jakarta Pondok Gede menuju ke Bandara Soekarno-Hatta.
Karena mereka pada hari ini akan diberangkatkan menggunakan pesawat Garuda Indonesia Flight 7261 dengan jadwal keberangkatan pada pukul 9.20 pagi.
Kalau Anda lihat di belakang saya ini memang sudah sepi karena kemarin para jemaah calon haji yang kemudian telah tiba di asrama haji pada pukul 9 pagi kemarin itu.
Mereka sudah melalui proses check in dan juga melalui sejumlah proses pemeriksaan hingga ke imigrasi begitu.
Tadi pada pukul 4 pagi mereka kemudian telah berhasil diberangkatkan.
Total yang diberangkatkan untuk penerbangan ini adalah 388 jemaah calon haji asal Jakarta Timur bersama dengan 5 petugas yang menemani mereka.
Dengan total kemudian menjadi 393 orang.
Dan untuk hari ini memang rencananya akan ada 3 kelompok terbang lagi yang nantinya akan tiba di asrama Pondok Haji untuk kemudian melakukan karantina hingga nantinya mereka akan diberangkatkan besok.
Di mana pada hari ini Lady dan juga Alfian akan ada kedatangan pertama.
Pada pukul 8 pagi untuk jemaah calon haji dari Banten sebanyak 388 orang yang rencananya akan diberangkatkan besok menggunakan penerbangan Garuda Indonesia pada pukul 10.30 pagi.
Dan juga nantinya akan ada dua kelompok terbang dari Jakarta yang akan tiba juga di Asrama Haji Pondok Gede pada pukul 3 dan juga 5 sore hari ini.
Kalau saya lihat hari ini di belakang saya ini adalah salah satu ruangan begitu yang kemudian nantinya akan dipergunakan untuk proses pemeriksaan jemaah calon haji pada saat mereka nanti tiba.
Di asrama haji. Saat ini mereka kemudian kembali mempersiapkan di sini, mulai dari kesiapan untuk pemeriksaan kesehatan, pemeriksaan imigrasi, dan juga lain sebagainya nantinya akan diberikan kepada para jemaah calon haji yang nantinya akan tiba di asrama haji.
namun dipastikan bahwa jemaah calon haji yang kemarin tiba dan melakukan check in di asrama haji pondok gede telah melakukan keberangkatan dan saat ini sudah berada di bandara soekarno hatta terminal tiga untuk melakukan keberangkatan di sana
namun memang berbeda juga dibandingkan dengan jemaah calon haji yang kemarin tiba dan melakukan check in di asrama haji pondok gede

Memang berbeda jika dibandingkan dengan jemaah calon haji yang menggunakan jasa swasta.
Begitu di mana nantinya mereka akan tiba di terminal melakukan check in seperti biasa.
Untuk para jemaah ini mereka telah melakukan check-in dan juga proses imigrasi di embarkasi Jakarta Pondok Gede ini, tepatnya di Asrama Haji Pondok Gede ini.
Sehingga pada saat mereka sampai di Bandara Soekarno-Hatta, mereka langsung menuju ke pesawat untuk melakukan proses boarding. Jadi memang cukup berbeda jika dibandingkan dengan proses swasta begitu.
Namun ini memang sudah terbiasa dilakukan setiap tahunnya oleh Kementerian Agama untuk mempermudah para jemaah calon haji yang nantinya kemudian melakukan keberangkatan menuju ke kota Madinah sebelum nantinya kemudian mereka bertolak menuju ke kota Mekah untuk melaksanakan ibadah haji.
Ya, baik. Terima kasih Mumtazah Chatradiningrat langsung dari Asrama Haji Pondok Gede, Jakarta.